Kita beralih ke informasi lainnya.
Seorang guru di Gresik Rabu pagi tak kuasa menahan tangis saat mendapat penghargaan.
Berupa santunan dan sepeda gunung dari Bupati Gresik.
Dalam peringatan Hari Guru Nasional ini,
Pemkab berjanji akan menambah honor dan tunjangan guru senilai 3 miliar rupiah lebih. Tangis haru seorang
Pecah usai menerima penghargaan dan santunan uang dari pemerintah Kabupaten Gresik yang diserahkan oleh istri Bupati dan Wakil Bupati. Meski berusaha ditenangkan, pahlawan tanpa tanda jasa ini terus menangis. Selain memberikan santunan uang, Pemda Gresik juga memberikan hadiah sepeda gunung untuk para guru dan Korps Pegawai Republik Indonesia atau Korpri usai upacara peringatan Hari Guru Nasional yang digelar di halaman

Semuanya Bapak Ibu guru baik yang ada di lembaga swasta maupun di negeri bisa menerima sertifikasi atau tunjangan TPP itu.
Bisa diperoleh sehingga kesejahteraan guru semakin terjamin.
Sementara itu, Pemda Gresik lewat Dinas Kependidikan Kabupaten Gresik.
Menjadikan tambahan insentif maupun honor guru swasta dan negeri.
Serta sertifikasi atau tunjangan TTP dengan jumlah total Rp3,2 miliar.
Yang dipastikan cair tahun 2018 mendatang. Miftahul Arif, Gresik.